Dua atlet renang Indonesia yang diproyeksikan tampil di SEA Games 2017.
Berlatih terpisah dengan rekan-rekannya yang ada di Pelatnas Renang di Bali.
Walau harus berlatih di kolam renang umum di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan,
Namun hal tersebut tidak mengurangi semangat mereka.
Untuk dapat meraih hasil terbaik di Malaysia nanti.
Kondisi kolam renang di kawasan Cilandak ini memang bisa dikatakan kurang ideal.
Untuk berlatih dan tidak memenuhi standar internasional.
Namun bagi Gagarin Nathaniel Yus dan Felicia Angelica,
Hal tersebut tidak dirasakan sebagai suatu masalah besar.
Karena alasan studi, keduanya memang memilih berlatih terpisah.
Dari skuad pelatnas renang Indonesia di Bali.
Kalau ngaruh jujur saya nggak pernah ngalamin hambatan sih ya.
Karena kalau emang efeknya buruk.
Ya saya nggak sampai sekarang, nggak sampai apa yang saya dapat sampai saat ini.
Justru saya senang latihan di sini, jujur.
Banyak membalikan ya lebih senang aja sih.
Orang kan mungkin seleranya beda-beda.
Cuman saya seneng seneng aja sih latihan sini.
Nggak tahu, mungkin gara-gara dari kecil dari sini kali ya.
Prestasi Gagarin memang patut diperhitungkan.
Di Kejurnas Renang bulan lalu,
Perenang berusia 22 tahun ini.
Memecahkan rekor nasional di nomor gaya dada 200 meter.
Di ajang Islamic Solidarity Games.
Gagarin juga mampu meraih medali emas di nomor yang sama.
Dengan rekod baru.
Di Kejurnas di Palembang bulan April yang lalu.
Dengan catatan waktu sedemikian.
Dia sudah menempatkan pada ranking 2 Asia Tenggara.
Dengan harapan dia bisa berbuat waktu jauh lebih baik.
Bila akhirnya terpilih untuk tampil di SEA Games 2017.
Perenang belia berusia 17 tahun ini diharapkan untuk dapat memberikan kejutan.
Dengan sisa waktu sekitar 2 bulan lagi sebelum SEA Games berlangsung.
Dan diharapkan puncak penampilan mereka.
Akan dapat diraih saat SEA Games di Malaysia bulan Agustus mendatang.